Saya mau highlight lagi ya. Fadli tadi udah mengatakan sebenarnya ini nggak perlu ribet, nggak perlu pusing kalau ada satu klausul yang dituruti oleh Bang Oso.
Kalau Pak Usman Sabta dengan segala hormat ya tentu saja bisa menyampaikan surat pengunduran diri sebagai pengurus partai kepada KPU.
Saya yakin besok Pak Usman akan dimasukkan ke dalam daftar calon tetap.
Karena itu adalah syarat konstitusional yang kemudian diputus oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi kenapa kemudian ini semakin lama diputus ya? Karena ada dua putusan peradilan yang kemudian tidak bisa saling ditinggalkan.
Nah, putusan PT UN bisa ditindaklanjuti dengan memasukkan Pak Oso dengan DCT.
Kalau kemudian Pak Oso menyerahkan surat pengunduran diri sebagai pengurus partai.
Menurut saya tindak lanjutnya itu saja. Mungkin Bang Patra bisa sampaikan kepada beliau bahwa agar masalah ini tidak terlalu berlama-lama.
Bisa konsentrasi juga untuk kampanye dan kemudian tantangan pemilu 2024.
Sangat berat, ya baiknya langsung sampaikan saja surat pengunduran diri.
Agar kemudian KPU bisa tindak lanjuti memasukkan DCT dan surat suara bisa segera dicetak.
Dalam indera penciuman Anda sebelum nanti akan dikonfirmasi atau diklarifikasi oleh Bang Patra.
Dalam indera penciuman Anda sebagai peneliti politik, peneliti pemilu, orang hukum tata negara juga.
Apa yang membuat Pak Oso susah sekali?
Ya nggak tahu ya, mungkin Bang Patra yang bisa menjawab.
Makanya kita berharap Seharusnya Pak Oso bisa mundur. asumsi Anda.
Kenapa belum mundur ya mungkin tetap mau jadi calon DPD juga, tetap mau jadi ketua umum partai juga.
Hanya keinginan itu kan kenapa kemudian sampai sekarang belum masih mundur.
Oke, ada hal-hal prinsipil yang mungkin Anda lihat ini diperjuangkan oleh Pak Oso misalnya.
Saya nggak tahu.
Tidak boleh dibebankan, ya, tidak boleh warga negara dirugikan, ya, atas nama apa pun.
Kalau ada aturan atau konstitusinya bahkan baru.
Itulah prinsip dalam hukum itu, asas yang namanya presumption of legality, presumption of constitutionality.
Maka dalam literatur kita hukum, baik di Indonesia maupun di luar itu.
Dia final mengikat putusan itu ya, berlaku prospektif ke depan.
Itu berlaku pada saat 23 Juli 2000.
Juli ketika putusan MK itu diputuskan.
Makanya kalau itu diikuti, ya, kita betul-betul ikuti yang namanya asas itu, kita nggak bakal ragu.
Karena pendaftaran sudah ditutup pada 12 Juli.
Artinya sejak 23 Juli itu berlaku bahwa pekerjaan lain itu mencakup apa namanya pengurus parpol.
Ini perkara beberapa hari bedanya dong.
Makanya dalam hukum itu, Pak, ya.
Itu kalau dalam hukum pidana.
Tidak boleh orang dirugikan, apalagi dipidana, apalagi dijadikan dirugikan.
Kalau belum ada aturan atau peraturan perundang-undangannya.
Sama, tidak boleh dibebankan kepada Pak Osman Sapta gara-gara ya ada putusan yang baru.
Dengan apa namanya, dengan lega hati, besar hati, legowo.
Nggak boleh, nggak begitu dalam hukum.
Ini bukan masalah mau mundur atau tidak mau mundur.
Bukan, ini asas prinsip dasar legalitas.
Putusan MK baru berlaku 23 Juli sampai ke depan.
Sementara pendaftaran ditutup ya pada 12 Juli.
Sekarang saya mau tanya, apa itu bebannya Pak Oso?
Bebannya Pak Osman Sabta.
Enggak. Pak Oesman Sapta sudah patuh, tunduk, taat kepada peraturan.
Dia sebagaimana calon perseorangan, ya, itu sama semua seperti yang peserta lain.
Dia sudah dianggap selesai, lulus.
Bagaimana dengan keterangan dari Hakim MK Idewa Gede Palguna?
Mengatakan dengan clear sekali dalam putusan katanya bahwa.
Ini berlaku pada pemilu 2000.
Betul. 2019 dalam arti apa?
Dalam arti pemilu 2019.
Kalau dalam pertimbangan itu pendaftaran sedang berjalan.
Oke. Proses DCT kan juga terus berkembang.
Proses ada perbaikan demi perbaikan.
Ini kita syarat ini kan adanya apa?
Persyaratan itu di muka.
Kalau dia di akhir namanya penyesalan.
Ini pendaftaran ini syaratnya di muka.
Nggak boleh syarat itu ditaruh di tengah, bahkan di belakang, nggak boleh. Jadi.
Jadi memang tidak pernah ada opsi Pak Oso.
Sejak awal untuk mundur?
Bahkan keinginan dia untuk mundur atau ini saran dari Bang?
Karena Pak Osman Sabta itu taat dia sama aturan.
Kalau yang lain mau itu karena dia melepas haknya.
Yang calon lain mengundurkan diri, dia namanya melepas hak.
Sepanjang dia tidak dilepaskan haknya.
Tidak boleh dipaksa.
Itu menjadi contoh. Kenapa?

Untung Pak Osman itu punya sumber daya.
Kalau enggak, semua disamaratakan.
Ini ada aturan baru.
Apa pun cerita, ini harus dilakukan.
Berlaku dia ke depan.
Baik, Fadli gimana?
Ya, satu kalau mengatakan ini hanya membebani Pak Oso.
Tidak tepat menurut saya.
Karena ada 208 orang calon anggota DPD.
Yang berstatus pengurus partai itu.
Itu melepaskan hak. Pencalonan.
Pencalonan anggota DPD.
Bukan hanya melepaskan hak, Bang.
Tapi mereka juga patuh terhadap putusan Mahkamah.
Yang memberikan tafsir bahwa tidak boleh lagi.
Pengurus partai menjadi calon anggota DPD.
Sejak pencalonan pemilu 2009.
Jadi bukan pendaftaran bahasa putusan MK itu.
Masa pencalonan itu kan panjang.
Dari pendaftaran, penelitian berkas.
Bukan 6 Juli seperti diasumsikan Bang.
Dikatakan Bang Kita lihat dari legal drafting.
Undang undang pemilu itu.
Masa pencalonan itu kan mulai dari pendaftaran.
Itu namanya masa pencalonan.
Masa pencalonan.
Jadi 6 Juli itu bukan berarti ditutup.
Pencalonan seperti kata Bang Fadli.
Putusan MK itu kan mengatakan pencalonan.
Yang disebut kemudian.
Karena proses pendaftaran dan pencalonan.
Calon anggota DPD 2019 sudah dimulai.
Dan KPU tetap harus bisa memberikan hak mereka.
Untuk bisa tetap menjadi calon anggota DPD.
Dengan syarat mengajukan surat pengunduran diri.
Sebagai pengurus partai politik.
Yang bernilai hukum.
Logika Bang Patra dan Pak Oso tadi gimana?

Agar kemudian bisa jadi calon tetap anggota.
Oke. Pendaftaran sudah dimulai.
Hari yang lalu, 7 hari kalian.
Kita lihat baca sama-sama.
Karena pendaftaran sudah dimulai. Ada putusan MK.

Dan tafsir MK itu bukan.
Sekarang saya tanya deh sama Pak Fadli.
Tanya gampang aja deh tadi pertanyaan saya.
Dia udah setuju kok.
Di negara hukum katanya harus putus sama.
Sama tunduk sama putusan.
Tidak hanya PT UN, MK juga. Jangan hanya.
Nanti Pak Oso nanti setelah ini. Perintah MK bukan begitu.
Pak, sekarang saya mau tanya ya.
Di negara hukum ini.
Di mana kita minta keadilan?
Di pengadilan, Pak.
Pengadilan memutus dia itu.
Terkait dengan apa yang PT UN itu.
mk juga pak
mk juga bang
Ada putusan hukum.
Juga, Bang. Seperti MK itu undang-undang, saya nggak
Sifat putusan MK itu final and binding.
Sejak 23 Juli.
Pendaftaran tutup. Putusan.
pendaftaran mk kan mengatakan berlaku sejak dua ribu sembilan belas
2019.
17 bahwa.
Pendaftaran sejak dimulai.
2019, apalagi yang mau kita ingkari? Baik. 2019 yang mana? Jangan dong kita akali putusan. Putusan nggak ada di sini.
Putusannya berlaku mana?
Banyak dong putusannya.
putusan itu berlaku sejak dua ribu sembilan belas
Pak. Kalau nggak lulus ya pengantar hukum Indonesia.
Baca putusan itu ya. Dulu saya semua mata.
Amar putusannya nggak ada. Baik.
MK itu harus dibaca secara holistik.
Ini sampai kapan pun kita pasti punya dua perspektif berbeda.
Kalau kemudian Pak Oso mundur saja.
Selesai ini masalah.
Mundur dari pengurus partai.
Serahkan kepada KPU.
bisa jadi disisi
Justru katanya Pak Oso taat hukum.
Kok Pak Oso yang dimasalahkan?
KPU jalankan aja sesuai negara hukum.
Putusan MK masa mau diabaikan?
Putusan MK satu nih ya.
Putusan MK mengabulkan permohonan pemohon.
Baca sebelumnya, Bang.
Kalau dibicara fakultas hukum itu.
Pertimbangan itu adalah konsiderasi.
Di mana dipertimbangkan seluruh fakta-fakta.
Sehingga menjadi putusan.
Sebenarnya kita akan lihat bagaimana nanti KPU. Enggak pernah sidang
Akan memformulasikan tadi pendapat-pendapat ini.
Menjadi sebuah PKPU yang baru.
Tapi kalau kita lihat asumsi asumsi Bang Patra dan juga Fadli.
Hari Jumat lalu kita mendengar kabar.
KPU telah memplenokan bahwa.
Pak Oso boleh mengikuti, tapi kemudian.
Tanggal nanti ketika sudah terpilih.
Harus mengundurkan diri.
Itu opsi pertama.
Sebentar Bang Patra.
Yang kedua, kami mendengar kabar juga.
Katanya siang ini atau sore ini.
Nanti Fadli bisa konfirmasi.
Kabarnya Pak Oso bisa masuk dalam DCT.
Tapi kemudian harus mengajukan.
Surat pengunduran diri pada tanggal 24 Desember gitu.
Itu seberapa benar kabar-kabar itu?
Ya, kita juga baca itu ya, statement KPU.
Kenapa 24 Desember?
Karena itu hari terakhir syarat validasi.
Sebelum mencetak surat suara.
Nah, makanya ini bahkan ini sudah kompromi sekali menurut saya.
Kan DCT sudah ditetapkan.
Dan sekarang sudah masa kampanye.
Dan KPU masih memberikan ruang kepada Pak Oso.
Untuk kemudian menyerahkan surat pengunduran diri.
Agar bisa masuk DCT sampai masa akhir validasi.
Surat suara sebelum dicetak 24 Desember.
Ini kan masih ada cukup waktu, Bang Patra.
Dan teman-teman tim hukum bisa menyarankan kepada Pak Oso.
Untuk menyerahkan surat pengunduran diri itu.
Nah, menurut saya ini langkah kompromi yang bisa diambil.
Oleh KPU meskipun.
Sebetulnya ini nggak perlu dilakukan.
Kalau KPU konsisten dari awal.
Oke, jadi menurut Anda putusan-putusan itu
Nanti mungkin kita belum tahu finalnya apa, tapi.
Statement KPU belum resmi keluar ya.
Tapi kabar yang beredar seperti itu.
Anda melihat kalau jika dua putusan itu.
Yang kemudian akan salah satu yang akan dipakai gimana?
Putusan PT UN, Pak.
Amarnya itu mencabut surat keputusan 11.
Tentang penetapan daftar calon tetap.
Jadi ini bukan Pak Oso aja.

Itu oleh PT UN diminta dicabut.
Batal demi hukum.
Jadi kalau ada putusan PKPU baru. Dia bisa saja dicabut, kemudian keluar.
PKPU baru tentang apa yang tadi dikatakan harus tetap harus mundur?
Maka dalam amar putusan yang selanjutnya.
Menghukum KPU untuk memasukkan dalam itu.
Itu loh. Itu amar putusan pengadilan loh, Pak.
Dan itu tidak bertentangan dengan putusan MK?
Kalau saya membacanya nggak pernah tuh ada pertentangan.
Jangankan bertentangan, bersinggungan senggol aja enggak.
Bergandengan tangan jadinya dong.
Pasti, Pak, MK itu pasti dia.
Konsiderannya ya, nggak mungkin dia mau mundur.
Nggak mundur, 2019.
Nggak mungkin dia mundur gitu loh.
Yang bilang MK itu berlaku 2019 bla bla bla itu ya orang-orang ini aja.
Bang, kalau tadi dikatakan oleh Fadli.
Bahwa proses pendaftaran itu panjang sekali.
Itu 2019. Itu saya udah baca, Pak.
Balik-balik nggak ada juga.
Jangankan bertabrakan, Pak Budi.
Itu tafsir Bang Patra.
Jadi putusan KPU seperti apa yang Anda nilai adil?
Bagaimana dengan dua asumsi ini, kita masih asumsikan.
Dua formula itu yang dipakai Bang Patra.
Pada ujungnya Pak Oso harus tetap mundur.
Meskipun boleh ikut pemilu.
Yang suruh siapa, Pak?
Ini kan dibilang PTUN.
Putusan Pengadilan Tata Usaha Negara menyatakan bahwa.
Surat keputusan tentang daftar calon tetap DPD itu.
Jadi semua ini nggak berlaku nih.
Semua ini nggak berlaku.
Maka harus terbit.
Bisa begitu bang ya?
SK-nya kan yang diuji dalam PT UN itu kan SK.
SK-nya yang penetapan DCT itu gitu loh.
Makanya saya bilang SK penggusuran.
Kenalah nanti rumah orang tuanya.
Ya kan? Kalau MK pasti undang-undang dasar itu harus, ya kan?
Itu pasti begitu.
Realnya, ya, kasusnya itu ada di pengadilan.
Pengadilan sudah memutus.
Makanya saya nggak merujuk lagi pada kita harus putusan KPU itu pada tafsir konstitusi.
Fadli, apa kita ini ya, apa namanya, main video game aja, utak-atik segala macam.
Tadi Anda katakan itu bentuk kompromi KPU untuk bisa mengakomodasi segala putusan.
Meskipun tadi kata Bang Patra itu sangat tidak adil juga.
Lalu apa menurut Anda dampaknya jika apa yang kemudian diasumsikan oleh Bang Patra itu betul-betul dikabulkan oleh KPU?
Dampak bagi demokrasi, dampak bagi pemilu kita, dampak bagi akal sehat.
Ya, kalau kemudian memasukkan calon yang tidak memenuhi syarat ke dalam daftar calon tetap.
Itu kan nanti hasil pemilunya bisa dipersoalkan.
Bagaimana kemudian orang yang tidak memenuhi syarat kemudian masuk ke dalam daftar calon tetap dan bisa dipilih?
hasil pemilu secara keseluruhan bisa dipilih
Bisa dibatalkan nanti oleh Mahkamah Konstitusi. Itu satu.
Nah, yang kedua, menurut saya yang paling penting sekarang adalah bagaimana kita melihat masalah ini sebagai refleksi dalam penyelenggaraan pemilu kita.
Semua pihak tentu harus patuh terhadap ketentuan hukum.
Ini kan proses pemilu, ajang orang merebut kekuasaan, proses transisi pemerintahan.
Ada aturan mainnya. Jangan kemudian kita melihat sebagai sebuah aturan ini sebagai penghalang hak, tidak.
Tapi bagaimana kemudian negara mengatur agar kemudian proses penyelenggaraan pemilu ini bisa berjalan.

Sikap KPU kalau memang memilih langkah menunggu sampai 24 Desember itu menurut saya salah satu langkah kompromi yang bisa dikatakan sebagai jalan yang bisa ditempuh.
Dengan kondisi yang serba sempit ini ya, bisa putusan PT UN ditindaklanjuti dengan kemudian memasukkan Pak Oso dalam DCT.
Tapi memang kuncinya harus mundur sebagai pengurus partai.
Kalau soal SK tadi bisa diterbitkan saja SK yang baru.
Karena memang putusan PT UN.
Memerintahkan mencabut SK KPU.
Bang Patra terakhir, apa jadinya jika KPU betul-betul menggunakan atau mengeluarkan putusan baru 24 Desember, Pak Oso mau nggak mau kalau ingin ikut pemilu sebagai caleg DPD harus mundur?
Pertama, itu nggak ada dasarnya.
Ya, saya bicara itu amar putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Satu menit, Bang, waktu kita nggak banyak.
Jelas harus dicabut, lalu dibuat SK baru memasukkan nama Pak Oso.
Tapi kalau pertanyaannya, apa dampaknya?
Dampaknya lebih berat kalau KPU tidak melaksanakan putusan pengadilan.
Ya, warga negara kayak saya biasa ya enak betul dong.
Masyarakat di seluruh Indonesia kalau nanti ada putusan PTUN ya boleh didiskusikan, nggak boleh dilaksanakan.
Justru kalau memasukkan Pak Oso dalam SK yang baru, ya, yang terkena dampak, kalaupun terkena dampak, itu berapa tadi, 800 kan katanya.
Katanya, dan dalam tanda kutip. 200.
Ya. Tapi kalau KPU tidak mematuhi putusan Pengadilan Tata Usaha Negara, maka dampaknya itu apa?
Seluruh rakyat nonton bahwa ada lembaga yang putusan pengadilan tata negara jelas, ya, tapi tidak dilaksanakan.
Oleh karenanya Bapak Ibu, saya masih yakin.
Sampai hari ini.
Kalau ya Pak Oso itu nanti akan dimasukkan.
Terlepas tanpa dia harus mengundurkan diri.
Dampaknya kalau makin lama kita diskusi, kita harus didiskualifikasi karena waktunya nggak banyak.
Terima kasih Bang Batra. Kita akan lihat.
Terima kasih Bang Fadli, kita akan lihat bagaimana perkembangannya karena sebenarnya kita buat diskusi pada hari ini.
Kita asumsikan juga KPU sudah memutuskan sebenarnya nasib Pak Oso, ternyata belum juga, masih kalau bahasa bulu tangkisnya masih ragu-ragu icuk.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya dalam beberapa hari ke depan.
Terima kasih Fadli, terima kasih Bang Patra atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap bersama layar.
tetap bersama lagi
Tetap bersama.